Lima rumah di Jalan Cipinang Pulo, Jatinegara, Jakarta Timur satu siang terbakar.
Mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk memadamkan api.
Kobaran api terus membesar dan melalap sedikitnya 5 rumah di Jalan Cipinang Pulo, Jatinegara, Jakarta Timur, Sabtu siang.
Api yang cepat merambat ke bangunan lainnya membuat sejumlah warga sekitar panik.
Petugas pemadam kebakaran dan penyelamatan Jakarta Timur kesulitan untuk memadamkan api lantaran sempitnya akses menuju lokasi kebakaran.
Api berhasil dipadamkan 1 jam kemudian setelah 17 mobil pemadam kebakaran dikerahkan.
Hanya Pak Amir yang di samping kali Cipinang gitu kan. Terus awalnya saya di dalam rumah, terus ada suara ribut-ribut gitu, kebakaran, kebakaran, saya keluar.
Pas keluar orang-orang udah pada berhamburan kan keluar gitu. Terus habis itu ya udah saya, nah, pertama kali sih saya ngeliat di belakang rumah ternyata asapnya udah gede.
Hingga saat ini belum diketahui penyebab kebakaran.
Dugaan sementara, api berasal dari hubungan arus pendek listrik di salah satu rumah warga.
Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini.
Gunawan Sugro, Jakarta.